Senin pagi, jalan protokol dalam kota Surabaya seperti Jalan Ahmad Yani tampak lengang.
Padahal biasanya di jam-jam berangkat kerja selalu ramai lancar hingga padat merayap. Begitu
Juga di gerbang tol Warugunung, Surabaya. Gerbang tol ujung timur tol Trans Jawa sekaligus penghubung
Antar kota di Surabaya Raya ini kepadatannya sama seperti akhir pekan pada umumnya. Jasa Marga.
Akhir pekan umumnya. Tapi nanti di arus baliknya hari ini kami antisipasi, yaitu kami akan buka 15.
Gitu sih. Keramaian justru terlihat di lokasi wisata Kebun Binatang Surabaya atau KBS salah.
Satunya. Di libur panjang akhir pekan ini,
Dalam satu hari jumlah pengunjung mencapai 7.000 orang. Jumlahnya naik dibandingkan akhir pekan.
Biasanya yang berkisar 5 hingga 6 ribu pengunjung. Mengurangi resiko, mulai bulan ini kita
Mencoba untuk pembelian tiket bisa diakses lewat non tunai, jadi bisa lewat Brizzi, kemudian QRIS ya.
Kapasitas maksimum kebun binatang dengan luas 15 hektar di masa pandemi ini.
Pengunjung dalam satu waktu. Pengaturan dilakukan dari sejak parkir kendaraan. Kita.
Berangkat dari rumah tadi dari kota Probolinggo, Mbak. Perjalanannya ya alhamdulillah lancar ya. Kita
Lewat tol dari masuk Probolinggo Barat, kita tadi turunnya ini tol Cito ini ya, tol Waru itu. Alhamdulillah lancar sih. Sampai sini penuh atau gimana, Mas?
Awalnya kita tadi underestimate ya, karena cukup ramai sekali. Cuma ternyata.
Waktu di dalam, ternyata meskipun penuh karena tempatnya luas, jadi nggak berdesakan. Terus yang paling bikin seneng itu pengaturan.
Parkirnya. Kita udah lama kan sejak pindah ke Probolinggo nggak pernah ke sini. Ini kita memang
Udah niatin datang ke sini, tadi agak bingung awalnya, tapi papan petunjuk parkir untuk KBS-nya itu luar biasa.
Tempat parkirnya yang kita bikin takjub itu terus masuk ke area untuk KBS-nya itu sekarang tertata, nggak.
Kayak dulu kan berjubel-jubel, sekarang enggak. Sekarang kayaknya lebih luas banget gitu sekarang.
Itu. Terus pandemi merasa aman, Ibu? Aman, aman karena kan walaupun banyak ya, tetapi tidak berkerumun gitu.
Jadi enak banget gitu. Bapak, Ibu, adik-adik semuanya pakai masker ya. Surabaya sendiri di libur panjang.
akhir pekan ini berstatus ppkm level tiga ini berlebihan dengan penyelesaian olahraga dan penyelesaian polis yang masing masing ada di kota probolinggo mbak
Selain pembatasan kapasitas pengunjung, juga ditekankan penerapan 3M dan penggunaan aplikasi Peduli Lindungi. Wida Subianto, Ganjar Wicaksono.